Dan kita perbarui kondisi pasca tanggul jebol, sudah terhubung dengan kami.
Produser lapangan CNN Indonesia Kiki Haryadi.
Selamat siang Kiki, kita ingin mengetahui lebih lanjut.
Bagaimana kondisi terkini di permukiman warga, apakah masih terendam lumpur atau bagaimana?
Ya, Ferdi, selamat siang. Saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan jelas.
Namun saat ini saya berada tepat di depan begitu ya, di sekitaran Sungai Cisunggalah.
Yang kemudian berada di kawasan Panyadap, Kecamatan Solokanjeruk, Kabupaten Bandung.
Saya ajak Anda untuk melihat bagaimana kondisi terkini.
Memang warga dengan beberapa instansi terkait masih terus melakukan upaya-upaya.
Mencari solusi bagaimana caranya agar kemudian air ini tidak mengalir kepada warga sekitar.
Saya gambarkan kepada Anda, mohon izin Kang.
Bapak, mohon izin saya akan gambarkan kepada pemirsa.
Ini adalah kondisi terkini, adalah tanggul Sungai Cisanggala yang kemudian jebol.
Pada kemarin malam, Ferdi, sekira pukul 10.
Malam begitu, artinya memang sudah lebih dari 12 jam kondisi airnya seperti ini.
Sehingga memang dampaknya adalah warga ataupun rumah rumah yang berada di kawasan ini.
Juga terdampak teraliri oleh sungai Anak Citarum ini.
Yang kemudian menyebabkan lebih dari 200 rumah ini terdampak.
Yang terdiri dari dua RW di kawasan Solokan Jeruk ini.
Tadi kami sempat berbincang dengan beberapa pihak terkait.
Untuk kemudian apa sebetulnya langkah-langkah yang kemudian akan dilakukan oleh pemerintah terkait.
Ini yakni adalah bagaimana caranya untuk kemudian bisa menutup sementara.
Aliran sungai yang kemudian jebol ini.
Agar kemudian air-air yang kemudian mengalir dari anak Sungai Citarum ini.
Tidak mengalir ke wilayah rumah-rumah warga.
Saya akan perlihatkan kepada Anda bagaimana kondisinya saat ini bisa Anda lihat di.
Punten Bapak. Warga, warga. Permisi Bapak.
Bisa Anda lihat di sana, ini adalah kondisi terkini.
Jadi memang air sungai pun.
Sejumlah rumah warga yang berada di kawasan ini.
Sehingga memang warga pun bahu membahu untuk bagaimana caranya.
Agar kemudian airnya pun yang berada di sungai ini terus banyak.
Begitu volumenya cukup tinggi sehingga memang karena tanggul ini jebol.
Sehingga menyebabkan air pun tidak berhenti untuk kemudian mengaliri setidaknya lebih dari 200 rumah.
Yang ada di RW 1 dan 2 di kawasan Panyani Verdi.
Jadi langkah pertama.
Ataupun langkah antisipasi awal yang kemudian dilakukan oleh pemerintah adalah dengan
Menutup rencananya tanggul ini akan ditutup oleh karung-karung ini.
Yang kemudian masih terus dilakukan.
Upayanya untuk pembungkusan tanah-tanah ataupun material material.
Masih terus dilakukan yang nantinya akan dipasangkan di titik jebolnya.
Ataupun ditanggul yang jebolnya dengan harapan nantinya bisa kemudian menahan debit air.
Agar kemudian tidak masuk ke pemukiman warga sekitar.
Memang upaya ini terus dilakukan karena memang keterbatasan sumber daya manusia.
Sehingga memang saat ini terus dimaksimalkan dari berbagai pihak, mulai tadi dari BPBD.
Sudah kami lihat, kemudian juga warga sekitar juga bahu membahu.
Termasuk juga dari pemerintah setempat juga terus melakukan antisipasi.
Tadi saya sempat berbincang dengan salah satu pemerintah setempat.
Mengatakan bahwa memang tadi juga sempat dari BBWS.
Sudah ada komunikasi karena memang ini merupakan wilayah anak Sungai Citarum.
Sehingga Balai Besar Wilayah Sungai Citarum juga akan memberi solusi.
Ataupun akan memberi informasi lebih lanjut atau tindakan lebih lanjut.
Berupa hal-hal yang kemudian bisa menahan.
Tapi spesifik kami belum bisa mengetahui.
Karena memang dari BBWS kami perhatikan juga tadi saat ini belum terlihat kembali.
Nanti kita akan coba lihat dan juga tanyakan secara spesifik.
Apa langkah selanjutnya yang kemudian akan dilakukan?
Karena khawatir ketika nanti misalkan ada potensi hujan.
Yang kemudian turun di wilayah ini akan mempercepat.
Ataupun akan menaikkan kembali debit air.
Sehingga warga yang berada di dalam pun agak kesulitan untuk melakukan mobilitas.
Kalau ditanya apakah ada tempat pengungsian atau tidak,
Informasi terakhir dari Pak RW mengatakan memang belum ada tempat pengungsian.
Karena memang sebagian besar warga ini memilih untuk bertahan di lantai dua.
Ataupun memang mereka bertahan di kerabat ataupun keluarganya masing-masing, Ferdi.
Baik, terima kasih.
Produser lapangan CNN Indonesia.